Siap menerangi akses jalan desa di sekitar sekolah.
Keberadaan sistem peradilan berbasis elektronik telah memfasilitasi.
Dengan wilayah terbatas dan berpindah-pindah.
Berdasarkan catatan Komisi Pemilihan Umum Daerah Tulang Bawang, TPS yang terendam banjir berada di tiga kecamatan.
Terutama tadi dengan isu The Fed sendiri masih sangat ambigu.
Tentang Komisi Pemberantasan Tindak Pidana Korupsi. B. PP nomor 41 tahun 2020 tentang
Kan sertifikat hak milik udah dipegang. Nah.
Ini kayak tema wajib akhir tahun ya, tapi ya udahlah, coba coba disampaikan apa singkat aja begitu. Coba, Mas, monggo, Mas. Betul.
Ini juga akan difungsikan khusus untuk menangani pasien COVID-19 bergejala sedang dan juga berat.
Karena konteksnya tadi yang sempat disinggung di awal.